jangan lupa like share dan subscribe channel ini untuk dapat info terbaru
Menyelamatkan mereka dengan menggunakan ajian saya.
Alhamdulillah, aku berhasil.
Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah.
Terima kasih ya Allah.
Alhamdulillahirobbilalamin.
Rai, terima kasih banyak.
Karena kau telah menyembuhkanku.
Sebaiknya sekarang kita segera pulang ke istana.
Dan ibunda.
Pasti sangat mengkhawatirkan kita.
Tunggu, aku mengkhawatirkan bagaimana.
Keadaan Rai Surawisesa.
Yang tadi baru saja dibawa.
Oleh Paman Cacing.
Kita harus segera menemukannya.
Mungkin Rai Surawisesa sudah terlebih dahulu pulang ke istana.
Sekarang kita pulang ke istana saat ini juga.
Anak itu ternyata hebat juga.
Tapi aku bersumpah.
Akan kuhabisi mereka.
Aku akan mengobatimu.
Terima kasih kau telah mengobatiku.
Aku sudah merasa membaik.
Kalau begitu lebih baik kita bergegas menyusul Putri Nima.
Dia pasti sangat murka kepada kita.
Karena kita kalah melawan mereka.
Kalau begitu, kita harus mencari mereka.
Akan kuhabisi mereka sampai tak bersisa.
Paman, ke mana kita akan pergi?
Kau tidak usah takut.
Kita akan pergi ke Pajajaran.
Kau akan aman di sana.
Kita harus pergi bergegas.
Tentunya kau tidak mau kan dikejar-kejar para penjahat itu.
Jangan-jangan ini Putri Nima.
Bisa bahaya kalau kita.
Tangkap.
Apalagi keadaan Raden Surawisesa.
Kita harus segera pergi.
Semoga Dewata Agung melindungi dirimu, keponakanku.
Suara apa itu?
Ini adalah keponakan tercintaku Raden Surawisesa.
Tidak penting kau tahu siapa kami.
Yang jelas kami sedang mencari anak muda.
Dengan ilmu yang cukup tinggi.
Dan bersenjatakan tombak bermata dua.
Membicarakan keponakan tercintaku.
Raden Surawisesa.
Mereka adalah keponakan-keponakan tercintaku.
Untuk apa kalian mencari mereka?
Kalian mau membunuh keponakan tercintaku?
Harus mati di tanganku.
Biar aku saja yang menghadapinya.
Hanya mulutnya saja yang besar.
Berbanding terbalik dengan kekuatannya.
Kurang ajar kamu pendekar bodoh.
Keluarkan seluruh kesaktian kalian.
Selamat datang, Raden, Nimas.
Kami sungguh sangat berbahagia.
Raden dan Nimas telah kembali dengan selamat.
Terima kasih banyak.
Kalian telah menyambutku.
Aku pun sangat berbahagia.
Bahagia.
Karena bisa bertemu dengan kalian semua.
Raden Kian Santang telah kembali. Raden Kian Santang telah pulang. Raden Kian Santang telah kembali. Raden Kian Santang telah pulang. Raden Kian Santang telah kembali.
Raden Kian Santang telah pulang. Raden Kian Santang telah kembali. Raden Kian Santang telah pulang.
Raden Kian Santang telah kembali.
Putraku Kian Santang kembali.
Alhamdulillahirobbilalamin ya Allah.
Putraku Kian Santang. Raden Kian Santang telah kembali. Raden Kian Santang telah pulang. Raden Kian Santang telah kembali. Raden Kian Santang telah pulang. Raden Kian Santang telah.
Raden Kian Santang telah kembali.
Itu artinya putraku Surawisesa juga kembali.
Putra putriku, putraku Kian Santang.
Putraku Surawisesa.
Syukurlah kalian sudah kembali dengan selamat.
Terima kasih ya Allah.
Di mana putraku Surawisesa?
Kenapa dia tidak datang bersama mereka?
Apa yang terjadi kepada putraku?
Aku merasakan aura orang sakti di sini.
Aku ingin segera menjajalnya.
Ke mana saja kalian selama ini, Nak?
ibu sudah selama ini
Ibunda selama ini sangat merindukan kalian.
Sangat mencemaskan kalian.
Kenapa kalian pergi begitu lama?
Maafkan aku, Ibunda.
Aku telah membuatmu cemas dan khawatir.
Apakah ibunda sehat?
Dan baik-baik saja selama ini.
Ibunda baik-baik saja, Nak.
Justru sekarang ibunda sangat bahagia sekali.
Karena kalian bisa sampai ke istana dengan selamat.
Putraku Kian Santang.
Ibunda juga sangat senang sekali kau kembali bersama saudara dan saudarimu.
Tapi di manakah putraku Surawisesa?
Mengapa ibunda tidak melihatnya juga?
Maaf, Ibunda Kentrimanik.
Rai Surawisesa belum sampai.
Kami kira dia sudah sampai terlebih dahulu.
Pulang terlebih dahulu.
Tapi Ibunda tidak melihatnya.
Apakah kau yakin?
Putraku Surawisesa sudah pulang terlebih dahulu.
Apa kau yakin itu?
Bantulah kami untuk menghadapi Putri Nima yang sangat tangguh.
Ya. Raka.
Tubuhku rasanya akan segera membeku.
Tangan dan kakiku seakan sulit untuk digerakkan.
Lindungilah kami dari rasa dingin yang menyergap kami.
lindungilah kami dari rasa dingin yang menyergap kami